Bergabung dengan saya melalui sambungan telepon yaitu Komisioner Kompolnas Pungki Indarti.
Bu Pungki, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Ya.
Menyusul kasus dugaan polisi yang tewas akibat luka atau akibat ditembak oleh sesama rekannya.
Kita akan mereview kembali Bu Pungki, sebenarnya seperti apa prosedur.
Seperti apa aturan kepemilikan atau polisi yang bertugas ini dibekali atau diperbolehkan menggunakan atau membawa senjata seperti apa, Bu Pungki?
Ya, pertama-tama ini ya, kami turut berduka cita, kemudian kami sangat menyesalkan terjadinya kasus penembakan ini.
Tapi di sisi lain juga kami apresiasi langkah cepat Polri dalam memproses hukum pelakunya ya.
Jadi sudah ada pemeriksaan intensif dalam hal ini pidana.
Dan nantinya mengikuti ada pemeriksaan etik atau hukuman etik dan kemudian disiplin.
Nah, terkait dengan senjata api, ini untuk bisa mendapatkan izin atau surat memegang senjata api ini sulit, Mbak.
Dalam hal ini juga termasuk tes narkoba ya.
Jadi kalau misalnya yang bersangkutan.
Dalam hasil tes itu ada apa namanya diduga pengidap narkoba misalnya.
Atau diduga yang bersangkutan psikologinya nggak stabil.
Itu maka yang bersangkutan nggak akan bisa dapat.
Nah, selain itu juga keterampilan menembak juga menjadi ujian.
Nah, oleh karena itu untuk bisa mendapatkan surat izin memegang senpi ini sangat selektif.
Dan memang hanya untuk orang-orang tertentu, misalnya perwira ke atas.
Nah, kalau yang ini Bintara kan, jadi brigadir misalnya.
Maka brigadir itu dia mesti harus ada tugas tertentu yang diberikan kepadanya sehingga dia boleh pegang senpi.
Macam begitu. Jadi nggak diberikan kepada semua orang.
Nah, terus juga kita juga harus lihat di situ ketika orang diperbolehkan memegang senjata api.
Harus juga menaati.
Asas-asas, misalnya asas legalitas ya, artinya harus sesuai dengan hukum dia membawa senjata api itu.
Kemudian juga harus sesuai dengan asas necesitas, misalnya perlu tidaknya, dan asas proporsionalitas.
Dan terakhir akuntabilitas.
Nah, itu harus berkaitan dengan tugas.
Kalau dalam kasus ini saya melihat yang bersangkutan ini kan kabarnya sedang tidak dalam bertugas ya.
Dia nggak boleh sebetulnya bawa senjata api.
Bu Pungki, menyambung ini artinya begini.
Dalam keadaan apa saja seorang anggota polisi itu diperbolehkan membawa dan menggunakan senjatanya?
Apakah memang hanya mereka atau anggota polisi yang sedang berdinas atau tugas di lapangan atau back office pun juga dibekali?
Kemudian tadi Bu Pungki kan menyebut artinya tidak semuanya, artinya mereka harus melakukan serangkaian tes ya.
Mulai dari tes psikologis, kesehatan, kemudian narkoba.
Apakah ini hanya pada awalnya saja atau apa ini dilakukan tes ini secara berkala?
Misalnya per berapa?
Seperti apa,
Berkala, 6 bulan sekali.
Oke, 6 bulan sekali berarti dipastikan mengikuti 3 tes tadi yang Ibu Pungki sebutkan ya?
Ada psikologi, kesehatan, jasmani, termasuk juga narkoba di dalamnya.
Dan kemudian keterampilan.
Untuk menembak itu. Ya.
Nah, siapa saja yang diperbolehkan membawa atau menggunakan senjata setelah mereka lulus 3 tes yang tadi Ibu Pungki sebutkan?
Artinya hanya mereka yang bertugas di lapangan saja atau back office juga bisa atau dibekali senjata seperti apa?
Yang bertugas di lapangan, Mbak.
Yang bertugas di lapangan, kemudian juga ini diberikan kepada perwira.
Nah, kalau diberikan bukan kepada perwira, maka yang bersangkutan itu harus.
Mengikuti sebuah operasi.
Katakan misalnya operasi kalau dalam kasus pemberantasan teroris, misalnya operasi Tinombala di Poso misalnya.
Maka meskipun dia brigadir atau dia bintara, dia boleh membawa senjata itu.
Nah, kalau yang bersangkutan ini Brigadir RT ini, saya tidak tahu yang bersangkutan tugasnya seperti apa.
Kemudian dalam rangka operasi apa sehingga diperbolehkan membawa senjata.
Nah, tapi ini kan sedang dalam pengecekan ya.
Sedang dalam pemeriksaan.
Nah, dari situ baru kemudian bisa jelas dia membawa senjata api itu dalam rangka tugas apa.
Nah, dalam kaitannya dengan kasus ini, yang bersangkutan itu kan datang menyertai kedua orang tua.
Atau menyertai orang tua dari orang yang dianggap menjadi salah satu pelaku dalam tawuran yang diamankan oleh korban.
Nah, oleh karena itu sebetulnya Brigadir RT.
RT ini tidak sedang bertugas gitu sebetulnya.
Karena ini saya justru melihatnya sebagai sebuah konflik kepentingan.
Karena yang bersangkutan adalah paman pelaku yang tadinya diamankan oleh korban, begitu.
Jadi ini yang bersangkutan tidak dalam menjalankan tugas kalau saya melihat.
Oke, tidak dalam keadaan bertugas artinya apa?
Sanksinya dan kalau melihat kondisi yang seperti ini akan seperti apa, Bu Pungki?
Nanti akan diperiksa secara.
Hukum disiplin ya.
Kan ada Polri itu kan tunduk pada tiga aturan hukum.
Pertama, peradilan umum ya, aturan hukum pidana umum.
Kemudian yang kedua, Polri tunduk pada aturan internal.
Di situ ada kode etik dan ada disiplin.
Nah, ini tiga-tiganya pasti akan diterapkan kepada pelaku.
Oke, jadi ada kemungkinan penyalahgunaan ya.
Kan karena tidak dalam kondisi bertugas atau dinas lapangan tadi ya.
Kalau dia kan.
Sepengetahuan saya dia bertugas di Pol Airud.
Nah, kalau dia membawa senjata pada saat dia bertugas di Polairut, oke.
Itu boleh, dia sedang melaksanakan tugas.
Tapi kalau kemarin ini kan dia sedang menyertai orang tua dari pelaku yang diamankan oleh korban.
Di Polsek Cimanggis.
Jadi itu tidak dalam rangka tugas kalau saya melihat.
Nah, oleh karena itu juga selain pidananya juga diproses.
Kemudian kode etiknya diproses.
Disiplinnya juga harus diproses.
Itu melanggar itu.
Semua dilanggar oleh yang bersangkutan.
Bu Pungki, selain tadi serangkaian tes yang dilakukan berkala, artinya setiap 6 bulan sekali dan itu adalah suatu keharusan ya.
Kemudian apa pembekalan selain setelah tes itu tadi kepada anggota kepolisian, artinya latihan menembak dan sebagainya?
Jadi ini harus ada latihan-latihan secara berkala.
Kadang-kadang kan orang membawa senjata tapi.
Kemudian nggak pernah latihan.
Ini kan juga mengkhawatirkan kalau misalnya suatu ketika dia diharuskan menggunakan senjata api dan kemudian salah tembak atau senjata api yang dipergunakan ini ternyata macet ininya ya.
Apa namanya, amunisinya macet.
Kemudian peluru pistolnya juga macet.
Ini kan bahaya juga.
Nah, selain itu juga ada aturan dalam Polri sendiri internal ada Perkap atau Peraturan Kapolri nomor 8 tahun 2019.
Hak asasi manusia bagi aparat Polri.
Nah, di situ diatur tentang bagaimana Polri ketika menggunakan senjata api.
Artinya mesti harus memenuhi asas-asas seperti yang tadi saya sudah katakan.
Ada asas legalitas, asas necesitas, proporsionalitas, dan akuntabilitas.
Nah, oleh karena itu semua anggota Polri yang diberi kewenangan untuk memegang senjata api harus memahami dan.
Melaksanakan aturan dalam Perkap 8 tahun 2009 itu, Mbak.
Oke, dan clear ya pengawasannya pun juga sudah ada, artinya supaya kita mencegah artinya apa ya, penggunaan senpi atau senjata api ya.
Dan penyalahgunaan misalnya kaitannya dengan arogansi dan kesewenang-wenangan itu.
Oke, baik, terima kasih Bu Pungki Indarti, Komisioner Kompolnas sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.